Selama pandemi COVID-19, konsumsi layanan streaming hiburan terus mengalami peningkatan.
Kesempatan ini ditanggapi serius oleh platform streaming video berbayar atau premium.
Dengan meluncurkan produk baru yang dinamakan Cukmu, Cuma Buat Kamu.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebuah platform streaming video premium asli besutan anak negeri.
Diperkenalkan pada Rabu 20 April sore di Gedung Bank Mega Tendean, Jakarta Selatan.
Platform streaming video yang dinamakan Cupmu ini merupakan produk terbaru dari Transvision.
Sebuah unit bisnis di bawah CT Corpora yang juga merupakan induk CNN Indonesia.
Platform streaming video ini menghadirkan lengkap berbagai saluran televisi nasional maupun internasional.
Secara langsung maupun secara on demand.
Tak hanya saluran televisi, Cukmu juga menghadirkan ribuan koleksi video on demand dari Hollywood.
K-drama, serta berbagai konten eksklusif dari Transmedia.
Cupmu dapat diakses di mana saja menggunakan berbagai perangkat.
Seperti komputer, smartphone, maupun smart TV yang terintegrasi dengan jaringan internet.
YouTube itu Amerika ya, datang masuk di Indonesia.
Mulai ada Netflix, mulai ada YouTube, mulai ada HBO, mulai ada begitu banyak.
Kapan kita bisa menjadi
Tuan rumah di negara kita sendiri.
Soft launching platform streaming video ini sengaja dilakukan menjelang Hari Raya Idul Fitri 2022.
Hal ini guna memberikan tayangan menarik selama Hari Raya Idul Fitri.
Dan menemani perjalanan para pemudik selama mudik Lebaran tahun ini.
Diharapkan Cupmu akan menjadi tuan rumah di negara sendiri. Tayangan edukasi anak. Cupmu hadirkan jutaan hiburan.